Musisi sekaligus politisi Partai Gerindra Ahmad Dhani.
Kamis siang memenuhi panggilan penyidik Subdit 5 Cybercrime Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Sebagai tersangka kasus pencemaran nama baik.
Memenuhi panggilan pertama penyidik Subdit 5 Cybercrime di Treskrimsus Polda Jawa Timur.
Sebagai tersangka kasus pencemaran nama baik yang menjerat dirinya.
Ahmad Dhani datang didampingi sejumlah kuasa hukum.
Ahmad Dhani juga membawa surat permohonan pengajuan saksi ahli meringankan.
Mereka adalah ahli ITE, ahli komunikasi, dan ahli pidana.
Mereka akan menguji hal yang disangkakan.
Jika tidak terbukti, maka kuasa hukum akan mengajukan surat permohonan SP3.
Ahmad Dhani sendiri yakin jika penyidik tidak akan melakukan penahanan terhadap dirinya.
Memenuhi panggilan dari Polda Jatim berkaitan dengan Mas Dhani.
Statusnya sebagai tersangka atas tuduhan.
Jadi pertama kita menunjukkan bahwa kita memang dari awal kooperatif kok, ya.
Dan yang kedua, bahwa hari ini.
Kenapa kita bilang bahwa tempo hari ini agak terburu-buru?
Polda menetapkan tersangka.
Nah, untuk itulah hari ini.
Sekalian Mas Dhani juga memenuhi panggilan.
Juga kami sebagai kuasa hukum.
Tentu juga keinginan Mas Dhani.
Ini kita akan menyodorkan.
Atau menyampaikan, memohon.
Agar kita diberikan kesempatan.
Ahli berkaitan dengan pasal yang dituduhkan.
Ya sejauh ini ya cukup baik.
Cuman ya karena itu tadi terlalu cepat mempersangkakan.
Tidak memberikan kesempatan kita untuk minimal gelar perkara khusus.
Kayak Ahok kan juga ada tuh gelar perkara khusus.